Jangan kopi, air putih.
Siapa yang ngajakin ngomong lo? Pembantu ikut-ikutan.
sampai jumpa di video selanjutnya
Yang namanya emak nih, kagak pakai ikut tinju deh.
Semua warga kampung di Gang Dangdut ini takut semua sama Mama.
Ya percaya. Sebab muka mama udah kayak kuntilanak.
Enggak, maksudnya muka mama tuh kalau dipandang tuh enak.
Tapi Be, sekali lagi mulai sekarang si Leha kagak boleh yang namanya ikutan.
Titik, nggak pakai koma.
Nggak ngerti.
Pokoknya Juleha kudu jadi seorang petinju.
Leha anak gua, Be.
Eh, anak Pak Gino juga.
Anak gua, Be.
Gua yang lahirin, Be.
Kagak boleh ikut.
Keamanan kampung sebelah udah lu kontrol.
Tenang, si kampung ini mah aman.
Itu dia sekadar buntung.
Ntar gue telepon lagi ya.
Wet, kagak kena.
Udah ketahuan gue lagi latihan tinju.
Hebat banget lu ya.
Dari zaman Mike Tyson sampai Chris John.
Baru gue liat kedua pisang jadiin samsak.
Eh,
Ada juga lo yang kagak tahu.
Ini gedebong pisang bukan cuma buat latihan tinju.
Tapi buat mandiin mayat.
Gue juga tahu kedua bisa jadi mayat.
Eh, mendingan lu sekarang tinju sama gua di atas ring.
Kita buktiin siapa yang dapetin si Ella.
Lu berani?
Ya jelas gue tantangin.
Sekarang gua tinju sama lu.
Besok-besok gue tinju sama petinju yang terkenal tuh.
Ngomongnya doang bener.
Jalan dengan gini-gini.
Beh, latihannya udahan ya, Jejen capek.
Badan Jejen pegel-pegel nih.
Eh, lu jangan cepet mulu.
Kudu berlatih dengan keras.
Bentar lagi lu bakal naik ring tinju.
Be, Jejen takut.
Muka jajan bonyok.
Iya, udah duduk dulu yuk.
Lu perlakuin dia kayak begitu.
Kapan dia jadi laki beneran nih lo?
Ya abang namanya juga sama anak sendiri.
Lagian Bang kan kasihan si Jejen dari tadi latihan terus.
Kasih istirahat bentar napa?
Jen, sekarang Jejen makan telur dulu biar kuat. Katanya Jejen mau jadi jagoan.
Ya kan? Bener, bener, bener.
Ngapain lu bengong? Sini temenin gua. Eh, main bareng. Seru kan? Sekarang lu.
Gue ambil minum, ambilin gue minum.

Dasar lo.
Nih.
Bang, si Jejen lagi main.
Akrab bener kayaknya.
Emang ada temennya di dalam, kali ngeliat gue dia masuk. Iya, lagi pada.
se jejen dia kayak gitu deh
Ini PS gue pinjam dulu ya.
Gue balikin.
Kagak tahu.
Siapa? Maling. Ya, si.
Ya, Jejen.
Jejen gimana sih?
Iya.

gue gak tau
Gue tuh.
Larinya. Sono. Eh, ke sono.
Ngajakin berantem.
masa ps dia ambil game aja

jangan judot judotin kepala lagi
oh jj gimana sih
ke sono larinya
eh siapa lu